Bupati Malang Rendra Kresna mundur sebagai Ketua DPW Partai Nasdem Jawa Timur.
Rendra mengundurkan diri setelah ia terjerat kasus dugaan gratifikasi terkait dana alokasi khusus.
Dinas Pendidikan tahun 2019.
Rendra Kresna juga mengakui dirinya kini berstatus sebagai tersangka.
Status tersangka itu diakui Rendra saat ditemui awak media di ruang kerjanya di Pendopo Kabupaten Malang pada Selasa siang.
Rendra mengetahui status dirinya berdasarkan berita acara penggeledahan oleh KPK pada Senin malam.
Pengunduran diri dari Ketua DPW Partai Nasdem Jawa Timur ini lantaran Rendra ingin fokus dengan proses hukum yang akan dijalaninya.
Ia menambahkan status dirinya sebagai tersangka tidak akan berpengaruh pada aktivitas pemerintahan di Kabupaten Malang.
Kan saya disangkakan menerima gratifikasi dari.
Pemborong rekanan DAK 2000.
Statusnya masih apa ini, Pak?
Apanya? Ke Pak Status.
Oh sudah, mulai kapan, Pak? Sudah jadi.
Saya baca di berita acara penggeledahan itu kan menyatakan bahwa saya sebagai tersangka kasus ini nama Rendra Kresna dan sebagainya.
Ada produser lapangan CNN Indonesia, Sabila Destu di gedung KPK Jakarta.
Destu, selamat malam.
Apa perkembangan terbaru, Destu, terkait dengan kasus Bupati Malang yang kemudian tadi juga sudah dinyatakan oleh Rendra Kresna bahwa ia berstatus sebagai tersangka?
Ya, selamat malam Reinhardt.
Meski Bupati Malang Rendra Kresna ini sudah mengakui bahwa dirinya sudah ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK.
Namun dari pihak KPK sendiri hingga
Malam ini belum memberikan keterangan resmi atau belum merilis atau belum menetapkan Rendra Kresna ini sebagai tersangka dalam kasus korupsi dugaan dana alokasi kasus atau dana alokasi khusus pendidikan di tahun 2000.
Dan selain itu juga Reinhard, bahwa memang selain Rendra Kresna mengundurkan diri, memang sebelumnya ia mengungkapkan bahwa ia mengetahui bahwa ada surat atau yang ditunjukkan kepada dirinya.
Bahwa ia sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Namun ini dari pihak KPK sendiri belum membenarkan hal tersebut.
Namun memang dari KPK hanya membenarkan bahwa kemarin, sejak kemarin ini dilakukan penggeledahan di Malang.
Begitu kemudian kemarin ada 4 lokasi yang dilakukan penggeledahan oleh KPK.
Yakni ada di Pendopo Bupati Malang, kemudian juga ada di kantor salah satu perusahaan swasta di Malang.
Kemudian rumah milik swasta.
Dan rumah salah satu pegawai negeri di Malang.
Kemarin ada 4 lokasi yang digeledah oleh KPK.
Dan hari ini ada 4 lokasi lagi yang digeledah oleh KPK.
Yakni di Disdik, kemudian juga di Bapeda, PUPR, kemudian juga di kantor Bupati.
Yang ini merupakan wilayah pemerintahan di Malang.
Dan total Reinhardt hingga hari ini ada 8 lokasi yang sudah digeledah oleh KPK.
Dan dari KPK sendiri memang mengungkapkan bahwa
KPK tidak mungkin melakukan penggeledahan jika belum ada proses penyidikan yang dilakukan oleh KPK.
Dan juga kalau sudah ada proses penyidikan yang dilakukan, ini artinya memang sebenarnya sudah ada tersangka yang ditetapkan oleh KPK.
Namun memang hingga tadi sore juru bicara KPK Febri Diansyah menyebutkan bahwa hingga kini KPK
Atau hingga hari ini tepatnya KPK belum bisa merilis informasi tersebut kepada publik.
Karena memang KPK masih membutuhkan tindak.

Sebelum menetapkan siapa saja yang menjadi tersangka.
Kemudian juga bagaimana kronologi dugaan korupsi yang dilakukan.
Kemudian juga berapa nilai kerugian negara yang disebabkan dari dugaan korupsi yang terjadi di Malang ini.
Malam hari ini belum ada pengumuman resmi ya dari KPK mengenai status dari Bupati Malang.
Yang menurut Rendra sendiri sudah bersatu sebagai tersangka.
Kita akan tunggu nanti seperti apa perkembangan terbaru dan kapan kemudian KPK akan mengumumkan terkait dengan status dari Bupati Malang.
Sabila Destu untuk laporan Anda langsung dari gedung KPK di Jakarta.